Menu berkuah pertama yang mau saya cicipi adalah sumsum kuah cabai.
Waduh, waduh, itu lihat kuahnya.
Ada ribuan cabai yang siap memuaskan Anda penggemar kuliner pedas.
Karena rasa kuahnya yang istimewa dengan ribuan cabai inilah.
Kedai bakso sumsum di Surabaya ini diberi nama Beringas.
Baksonya juga istimewa nih, karena terbuat dari potongan kaki sapi yang dibaluri adonan bakso.
Nah, setelah kuahnya panas mendidih, berarti sudah siap disajikan.
Guyur kuah cabai ke bakso sumsum.
Dan karena saya suka pedas, saya mau tambah lagi guyuran sambal.
Tidak hanya masalah rasa, namun juga ada sensasi lainnya.
Yang pertama adalah sensasi kita makan pentolnya itu dengan sistem krokot-krokot.
Jadi seperti ini.
Beda rasanya, enak.
Terus habis itu ini yang terpenting, yang kedua.
Habis itu diguyur kuahnya.
Habis itu seruput.
Surga dunia.
Satu porsi sumsum kuah cabai ini dibanderol Rp30.000.
Dan dalam sekali memasak dibutuhkan 3 kg cabai loh.
Rempahannya termasuk ini cengkeh, kapulogo.
Menu berkuah lainnya ada soto otot.
Soto di kawasan Jalan Jimerto, Surabaya ini legendaris loh.
sudah ada sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Sang penjualnya sudah generasi kedua.
Nah, soto otot ini sebenarnya adalah soto Madura.
Tapi sang pemilik memiliki ciri khas kuah yang beda loh dari resep soto Madura lainnya.
Bawang putihnya itu digoreng dulu di rajang kalau bahasa Jawanya.
Dirajang terus digoreng.
Setelah digoreng itu dimasukkan pada waktu kalau soto sudah siap jual.
Kedai soto otot nggak cuma menyediakan isian otot saja.
Ada juga pilihan isian daging, babat, dan jeroan lainnya.
Tapi otot yang lembut inilah yang paling jadi favorit.
Biasanya kalau kita makan soto daging, itu kan kita bertekstur gitu kan, dagingnya berserat gitu.
Nah, kalau misalnya pengen teksturnya berbeda tapi pengen tetap rasa daging, makan otot ini.
Jadi kerasa daging tapi kenyal gitu loh.
Makan.
Surga dunia.
Anda penasaran dengan kenikmatannya?
Pastikan datang lebih awal ya.
Karena mulai buka pukul 6 pagi, tapi sering kali jam 9 pagi sudah ludes terjual. Wida Subianto, Heru Dwi Sudarmanto, Surabaya.